Halo, selamat pagi, good morning, assalamualaikum. Gimana, sudah sarapan belum? Nah, misalnya belum,
Ini yuk sarapan di Surabaya nih. Ada namanya Soto Pencinilan Cak Hasim ini penjualnya. Nah.
Ini penampakannya ya, coba dilihat. Ini Mas Ganjar, kameramennya boleh ditarik ke belakang ya. Ini
Penampakannya ini adalah di gerobak di pinggir jalan. Nah, makanya kenapa kok namanya
Soto Pecindilan karena ini berada di Jalan Pecindilan, Surabaya. Nah, meskipun di gerobak
Gini, nah pemirsa di rumah bisa melihat ya ramenya antriannya. Ini mulai jam 5.30 pagi.
Nah, kayak apa sih penampakan sotonya? Nih, boleh tak mainin ya Cak Azim ya. Nih lihat nih kuahnya.
Ini dari jam 5.30 biasanya jam 8 udah habis. Jadi udah sampai bawah gini. Ini saya aduk-aduk uapnya. Ini.
Bikin aromanya semerbak di semesta udara. Nah, ini belum cukup sampai segini ya.
Komponennya ini juga unik. Kalau biasanya soto itu biasanya kan nasi, mie, sama potongan daging.
Atau suwiran potongan ayam gitu ya. Tapi kalau ini unik nih. Yang pertama ini adalah iga komponennya.
Terus kemudian ada juga sumsum ya, Cak Asim ya. Nah, ini diambil sumsumnya hangat-hangat dari ini.
Gede banget nih soto ya. Kondimennya soto ada sumsumnya. Boleh digeser ke sini, Cak Azim. Nah, sama komponen.
Unik yang ketiga itu ada yang namanya torpedo. Mana torpedonya, Cak Asim? Ini nih. Nih. Nah, Alfian sama Sarah ngerti
Enggak, ini apa torpedo ini? Ini bagian dari soto.

Melihat sumsumnya itu kayaknya gede dan makannya bingung ya.
Makanya bingung gitu ya, tapi saking enaknya.
Oke, di awal tadi sudah ada Wida.
Ini memang kalau kita tahu Jawa Timur memang terkenal ya dengan aneka sotonya.
Ada soto Madura, soto Lamongan, soto Ambengan, dan masih banyak soto-soto lainnya.
Betul banget, ini buat pecinta kuah kalau misalnya ke Jawa Timur.
Emang aduh, nih kayaknya surga ya untuk makan soto yang berkuah-kuah anget kayak gitu ya.
Tapi kira-kira apa ya keunikan dari soto sumsum iga torpedo ini?
Nah, kita kembali lagi mungkin tanya ke Wida ya, lebih lanjutnya.
Oke, Wida di sana kan akhirnya orang ramai ya, Wid.
Orang udah antri dari tadi 7.30 aja kuahnya udah hampir di dasar gitu, udah hampir kering gitu.
Tapi saya penasaran sebenarnya, rasa torpedo itu kayak apa ya, Wit ya?
Iya, Alfian sama Sarah.
Jadi pada penasaran ya, apa sebenarnya.
Torpedo itu sendiri.
Kalau misalnya iga, ini kan kayak gini nih penampakannya nih, udah pada tahu ya.
Apalagi juga yang namanya sumsum.
Nih, makan soto isinya sumsum segede ini gitu.
Lihat asapnya ya.
Ini Masya Allah, subhanallah, ini aromanya membuncah di udara.
Nah, kalau torpedo seperti ini.
Nah, torpedo seperti ini.
Torpedo itu sebenarnya sih itu adalah anatomi dari alat reproduksi sapi gitu.
Tapi ini di Jawa Timur ya.
Kalau kita di Jawa Timur kan kita udah ada nih yang namanya rujak cingur.
Kalau orang yang nggak kebiasa memang, aduh apaan itu kayak gitu.
Tapi itu enak banget.
Nah, harapan saya, ekspektasi saya, torpedo itu rasanya seperti itu juga nanti.
Nah, sekarang kita icipin dulu ya.
Pertama ini kuahnya.
Kuahnya itu aja seruputannya udah surga dunia.
Kalau Anda punya masalah hidup, jangan putus asa atau sampai memutuskan sampai.
Oh, ini apa gitu, mau apa gitu. Oh.
Banyak hal yang masih surga dunia di dunia ini.
Nah, ini berikutnya yang sumsum ya.
Cara menikmatinya, ini kita kocok dulu ya.
Ini ada dua cara, kocok dulu, habis itu diseruput.
Ini penyet, tapi sedikit udah keluar, gurih banget.
Nah, ada teknik kedua, itu caranya begini.
Habis dikocok tadi terus di.
Lihat keluar.
Nikmat banget ini.
Dari visualnya aja, subhanallah ini.
Jadi ya.
Perpaduan rasa yang rame di mulut saya.
Yang pertama adalah rempah dari kuah itu sendiri.
Ketemu sama isian sumsum itu gurih banget.
Surga dunia kedua nih.
Nah, berikutnya kita coba torpedonya.
Nah, ini sebenarnya penyajiannya Alfian dan Sarah biasanya dipotong-potong.
Ini empuk apa enggak gitu ya.
Empuk banget.
Jadi ini pertama kali saya nyobain, ternyata tes rasanya itu sama kayak hati.
Tapi kayak hati gitu loh.
Nah, jadi ini rasanya kayak hati sama masyarakat sekitar biasanya ini dipercaya sebagai untuk menambah.
Nah, ini masih banyak kondimen lainnya.
Kondimen lainnya itu iga.
Kita coba empuk apa enggak ya.
Yang jelas ini kalau dari visual ya, ini nggak kaleng-kaleng iganya.
Kan kadang ada ya iga itu tipis gitu dagingnya.
Kalau ini udah kelihatan.
Coba ya perhatikan.
Makprul apa enggak?
Menurut saya ya, kita sekarang tanya nih.
Pengunjung sini kira-kira pendapatnya sama nggak sama saya?
Nah, ini boleh.
Ini masih nunggu ya Pak ya?
Iya, masih nunggu.
Nunggu. Udah nunggu berapa lama emangnya, Pak?
Nunggu 5.
5 menit. 5 menit.
Ini udah langganan apa gimana ini, Pak?
Oh ya, namanya siapa, Pak?
Karena udah langganan gimana Pak pendapatan di sini?
Rasanya soto ini memang benar-benar mantap.
Mantap ya.
Memang ini tiap minggu saya selalu ke sini.
Yang favorit yang dipilih apa nih?
Kalau saya sih ya ini iganya.
Iga dan urat-urat ini.
Kalau dari harganya worth it nggak, Pak?
Oh, oke. Ya udah.
Baik, selamat menikmati ya Pak Rizky dan sekeluarga ya.
Sekarang Sarah Alfian, kita nih mumpung.
Penjualnya.
Lagi longgar nih.
Karena pembelinya datang dan pergi.
Cak Hasim, itu tadi saya udah ngicipin nih, Cak.
Empuk sih, padahal ini kan komponennya gede-gede ya, Cak.
Nah, itu kok bisa prul gitu gimana, Cak?
Cara merebusnya agak lama.
Jam, 8 jam.
Oh, 6 jam sampai 8 jam.
Empuk sudah dimatikan.
Terus ini kalau biasanya kan soto itu isinya daging.
Terus ya potongan ayam gitu ya.
Ini kenapa kok komponennya atau kondimennya ini unik-unik ini, Cak?
Ya, biar beda sama yang lain-lainnya.
Atau ini jangan-jangan khas Madura?
Karena bajunya pakai Madura. Iya.
Ya, memang khas secara Madura.
Baik, Cak Hasim, selamat dilanjutkan.
Ini nanti saya dikomplain sama pembeli lainnya kalau nggak dilayan-layanin.
Kita geser ke meja saya.
Karena ini enak banget.
Aduh, saya tinggalin dikit.
Aduh, ketemu lagi ya.
Sesudah kita tinggal.
Masih enak.
Kedengeran nggak seruputannya?
Jadi kita menikmatinya itu ada teksturnya juga nih.
Seruputannya itu ah mantap.
Belum lagi kalau kita nikmatin nasi saya aja belum kesentuh ya.
Ini tambah mantap lagi.
Orang Indonesia makan soto pakai nasi.
Saya punya tips ya.
Kalau kita mau makan sotonya ini.
Soto Madura, terus kondimennya banyak.
Ini yang iga ya.
Ini jangan lupa diaduk-aduk dulu.
Karena biasanya penjualnya itu naruh garamnya itu di bawah.
Nah, karena kondimennya bejibun kayak gini,
Ini harus kita aduk dulu supaya makin mantep.
Seruputannya surga dunia.
terima kasih ya alfian sama sarah
Pasti mupeng ya.
Selamat menikmati soto pecindilan.